Mau minum ya? Enggak. Mau. Enggak mau. Mau. Enggak usah dibukain, gue nggak mau. Mau. Enggak. Minum sekarang. Enggak. Minum sekarang. Enggak. Minum nggak? Enggak banget. Minum nggak? Minum. Minum yang banyak. Gitu aja susah. Sekarang lu beneran batuk?
Hah, gara-gara dia juga.
Gue jadi berasa aneh deh.
Jalan-jalan lagi di jalanan.
Gue terlihat bodoh banget pakai pakaian ini.
Bener-bener batu bata.
Udah gitu gak bertanggung jawab lagi.
Kenapa masih kesel?
Masih menahan amarah.
Gue gak suka liat lo jadian sama Rizky.
Ya itu kan bukan urusan lo kali.
Ngapain sih ikut campur?
Gue itu kenal banget sama Rizky kali.
Dia tuh gak mungkin.
Tiba-tiba depan semua orang.
Ungkapin perasaannya kayak gitu.
Kecuali ada sesuatu.
Lo gak iyain dia kan?
Bukan urusan lo juga kali.
bukan urusan lo juga kali
Aku.
Ya udah nih ganti baju.
Baju lo di dalam.
Tapi lo tuh aneh ya.
Lo udah narik gue jauh-jauh dari pos security.
Terus lo balik lagi ke sana gitu?
Lo gak takut apa ketahuan sama papanya Mel atau anak buahnya?
Pikir dong pakai logika, usus.
Daddy-nya Mel bakalan seharian nungguin gue di sana.
Gitu aja gak bisa berpikir dengan jernih.
Bukannya makasih udah gue bawain barang-barangnya.
Ini udah tanggung jawab lo.
Gue tanggung jawab kan?
Eh, usus goreng.
Lo lihat dulu dong ada apa nih dalamnya.
Tuh, gue beliin.
Air mineral langsung dari kaki Gunung Fuji.
Heh, usus goreng.
Lo sadar gak?
Gak usah dibukain, gue gak mau.
Minum yang banyak.
Gitu aja susah.
Sekarang lo beneran batuk?
Makanya minum jangan pakai emosi dong.
Tapi bener minum ya. Beneran minum gak?
Makasih udah gue bawain minum.
Tangan gue sakit banget tadi pas kesenggol.
Oh, saking sakitnya bisa melempar air ke arah gua gitu.
Gue gak sengaja.
Parah banget.
Udah cepetan ganti baju.
Basah tuh celananya.
Sekarang masuk mobil.
Biar gue yang hadapin mereka ya.
Bata.
Ayo bangun.
Kayaknya gue gak bisa deh.
Ngeliat si usus goreng jadian sama Rizky.
Kenapa gue jadi gini ya?
Idih, siapa juga yang ngikutin lo?
Orang gue ke sini.
Sekalian buang sampah.
Sekalian, gue mau jagain lo.
Iya, gue takut.
Dan gue gak balikin.
Yang ada gue kena masalah.
Harusnya lo bisa beli 1000 yang lebih bagus.
Terbuat dari emas.
Ngapain lo khawatirin baju ini?
Karena itu namanya tanggung jawab.
Selalu aja ada alasan.
Tunggu sini lo.
seterusnya dengan siapa
raset rambut lalu
Gue kena hantaman di bagian.

Itu bapak-bapak siapa ya? Aneh banget. Gondrong-gondrong mesum gitu auranya.
Dia ke arah toiletnya usus goreng. Dengan tampang yang mesum kayak gitu. Jangan-jangan usus goreng.
Gondrong. Sini. Mas, mas, mas, mas. Lo bener-bener ya. Sabar, sabar, sabar. Lo mau ngapain tadi? Dasar bapak-bapak mesum. Asal bapak tahu ya, saya ini
Malaikat pelindungnya usus goreng. Jadi nggak ada yang boleh nyentuh dia kecuali saya. Hah? Pelajaran.
Bapak-bapak mesum ya lo. Enggak. Tolong. Berani-beraninya ya bapak-bapak berbuat mesum sama anak remaja. Tenang, usus goreng, tenang.
Ini orang jahat. Akan gue basmi ya. Salah dia yang orang jahat.
Pukul. Itu Pak bukan. Itu Pak Salman tuh tetangga gue. Pak, ya ampun.
Gak apa-apa gimana? Udah mau mati dicekek. Aku ke sini kan mau lihat kamu, mau nanya, kok kamu pakai baju
Satpam, security, malah disergap sama dia. Aduh, parah nih orang.
Mana gue tahu usus goreng. Siapa Pak Slamet Salmon? Dia inilah. Salman. Ya Pak Salman ini tetangga lo.
Lo lihat dong, tampangnya aja kayak preman. Ya kan gue pikir dia mau apa-apain lo.
Pak, saya minta maaf ya Pak atas perilaku dia yang gak sopan itu.
Udah, lupakan dia. Ya udah kalau gitu saya duluan.
Lagian gue bingung sama lo ya. Bisa-bisanya judge orang dari luarnya. Kalau tampilannya.
kalau tampilan pak salman kayak gitu belum tentu hanya takut
hatinya tuh kayak gitu
Ya bukan salah gue dong, usus goreng.
Orang tampang kayak gitu siapa pun akan mikir dia preman lah.
Kalau mau suruh dia potong rambut, potong kumis.
Kenapa gue selalu salah?
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Kamu harus dapetin pangeran gimana pun juga caranya sekarang juga.
Terus bawa dia ke saya.
Baik, Pak, akan saya cari, Pak.
Selamat siang, Pak Alex.
Oh, maaf Pak.
Saya nggak tahu Bapak lagi ada tamu.
Nggak apa-apa, Bu Nawang boleh tunggu di dalam aja.
Kelihatannya Pak Alex lagi ada masalah.
Semoga bukan masalah yang serius.
Kamu harus dapetin dia.
Ke mana pun, di mana pun.
Kalau perlu cari ke rumah teman-temannya Pak.